Dan kami langsung ajak Anda menuju Kemenpora Jakarta untuk menyimak keterangan pers yang disampaikan langsung dari sana.
Kita akan sama-sama saksikan.
Sudah menyampaikan surat pengunduran diri ke hadapan Bapak Presiden Jokowi sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
republik indonesia periode dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Dengan harapan saya harus fokus menghadapi dugaan tuduhan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan sudah barang tentu.
Saya harus mengikuti proses hukum yang ada dengan sebaik mungkin.
Dengan terus-menerus mendorong prinsip praduga tak bersalah.
Sekaligus kita menunggu sebaik-baiknya nanti alat-alat bukti yang dimiliki KPK.
Dengan tanpa membuat.
Buat wacana terlebih dahulu karena saya tidak seperti yang dituduhkan mereka.
Kita ikuti proses semuanya dengan baik sebagai warga negara yang taat hukum.
Dan sekali lagi saya ingin fokus menghadapi itu.
Sekaligus saya mohon doa kepada semuanya.
Guru-guru saya.
Sahabat-sahabat, saudara-saudara, dan kolega saya di kementerian.
Semoga saya bisa menghadapi proses hukum ini dengan lancar.
Tentu dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala.
Berharap kepada seluruh sahabat-sahabat saya di sini.
Tetap bekerja dengan baik.
Tetap lakukan yang terbaik.
Tunjukkan prestasi demi prestasi.
Karena kita pernah melakukan dan melaksanakan amanat besar negara.
Yaitu Asian Games dan Asian Para Games.
Dan beberapa multi event yang lain dengan baik dan sukses.
Dan itu akan terus dicatat dalam sejarah.
Jangan pernah berhenti berkarya, berinovasi.
Sekaligus mendedikasikan secara penuh kepada negeri ini.
Karena olahraga Indonesia harus terus bangkit.
Kepada para atlet.
Pengurus cabang olahraga.
Dan seluruh stakeholder olahraga.
Termasuk wartawan yang terus memberikan support kepada olahraga tanah air.
Teruslah berlatih dan bertanding.
Tunjukkan bahwa Indonesia adalah negara besar yang bisa menjadi.
Rujukan dari negara mana pun dalam hal prestasi olahraga tanah air.
Demikian pula para pemuda, jangan pernah putus asa.
Jangan pernah patah arang.
Dan jangan pernah berkecil hati menghadapi suasana apa pun.
Karena sungguhnya kehidupan itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dalam keadaan apa pun harus tetap yakin, optimis.
Dan laksanakan semua yang ada di hadapan kita dengan tulus, ikhlas.
Sejak sore hari ini.
Saya mohon pamit dari Kemenpora.
Saya sudah menyelesaikan tugas di sini.
Dan setelah ini saya menghadapi tugas baru.
Dan mohon doanya semoga tugas baru ini bisa.
Saya laksanakan dengan kuat.
Dengan sepenuh hati.
Terima kasih kepada wartawan.
Terima kasih semuanya.
Terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Izinkan saya berjuang untuk menghadapi kenyataan ini.
Semoga Allah memberikan pertolongan dan jalan kebaikan untuk kita semua.
Dan semoga teman-temanku semua.
Yang juga punya masalah apa saja, sekecil apa saja.
Di keluarga, di kantor, di masyarakat.
Di mana pun, semoga Allah memberikan kemudahan.
Memberikan kemudahan dan kemudahan.
Sehingga kita bisa melewati setiap ujian yang diberikan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Demikian yang bisa kami sampaikan.
Sekali lagi terima kasih, izinkan saya untuk meninggalkan kantor ini.
Terima kasih kepada sahabat-sahabatku.
Orang-orang keren, orang-orang hebat semuanya.
Sudah membantu saya selama ini.
Para deputi, sesmen, para staf ahli, staf khusus.
Para Asdep, Sesdep, dan seluruh staf saya.
Lanjutkan perjuangan ini.
Jangan pernah berhenti.
Jangan pernah berhenti untuk berjuang.
Demi masa depan pemuda dan olahraga tanah air.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, tadi bertemu dengan Pak Jokowi.
Apa yang disampaikan, Pak?
Dan juga untuk kegiatan event-event olahraga ke depannya gimana, Pak?
Persiapan dan segala macamnya.
Pertama, seperti yang saya sampaikan tadi.
Saya sudah melapor dan konsultasi kepada Bapak Presiden.
Dan di hadapan beliau saya menyerahkan surat pengunduran diri saya.
Agar bisa konsentrasi menghadapi dugaan di KPK.
Yang kedua, seperti yang saya sampaikan tadi.
Bahwa agenda-agenda besar nasional tidak boleh berhenti.
Masih ada Pekan Olahraga Nasional.
Masih ada SEA Games 2019 di Filipina.
Dan yang paling penting menghadapi Olimpiade 2020 di Tokyo.
Masih ada banyak single event.
Yang membutuhkan tenaga, pikiran, dan kehadiran hati kita.
Kemudian basket FIBA di
Dan beberapa single event yang lain.
Itu butuh kehadiran kita semua.
Karena sekarang olahraga betul-betul sudah menjadi lifestyle di masyarakat kita.
Saya senang karena tadi.
Suasana ketika saya pamitan dengan keluarga besar saya betul-betul tidak seperti yang saya duga.
Betul-betul rasa kekeluargaan yang sangat mendalam sekali.
Disertai dengan permohonan maaf saya kepada semua staf-staf saya di sini.
Sekaligus terima kasih atas kerjasama, pembagian tugas.
Sampai perjuangan dan pengorbanan para staf-staf saya di sini.
Yang tidak kenal waktu 24 jam lebih seperti.
Seperti wartawan juga.
Meninggalkan istri, suami, anak-anak.
Hanya untuk mengabdi dalam sebuah pekerjaannya yang sangat mulia.
Jadi suasananya sudah betul-betul sangat dekat sekali.
Karena terima kasih sekali lagi untuk semuanya. Pak Irfan dari Tempo, Pak. Kan tadi kata sambutannya bahwa ini proses non hukum dan Bapak tadi mengatakan bahwa yakin tidak bersalah. Apakah ke depannya Bapak bakalan mengambil langkah pra peradilan? Saya
Maka sudah barang tentu secara reguler kita tetap memberikan fasilitas.
Kepada KOI untuk keberangkatan kontingen. Tetapi yang paling

Ya, yang paling penting adalah.
Azas praduga tak bersalah harus diyakini oleh semuanya.
Dan itu nanti kita buktikan di proses berikutnya.
Mengenai siapa yang menggantikan saya sepenuhnya adalah hak prerogatif Presiden.
Saya serahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden untuk mengangkat PLT maupun pengganti saya di Kemenpora ini.
Sekali lagi, bila mana selama 4 tahun 11 bulan saya memimpin Kemenpora ini.
Banyak hal yang belum memuaskan.
banyak hal yang belum memuaskan
Mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Pejabat-pejabat di belakang saya ini akan terus bekerja siang malam.
Untuk menaikkan bendera merah putih setinggi-tingginya.
Di antara bendera-bendera negara lain di ajang dunia.
Sekali lagi cukup ya.
Tadi di atas, mohon maaf terlambat tadi 1 jam karena saya harus packing baju-baju.
Buku-buku, dokumen-dokumen, agar nanti pengganti saya berikutnya itu sudah siap masuk ke ruang kerja.
Setelah ini saya juga akan pulang ke rumah dinas.
Saya mohon izin tadi ke Pak Sesmen untuk menempati rumah dinas.
Selang beberapa waktu untuk menyiapkan packing.
Kalau teman-teman mau bantu packing, ayo ke rumah nanti.
Terima kasih, saya kira itu.
Saya akan menghadapi semuanya dengan baik.
saya izin allah swt dan mohon doa restu dari sahabat sahabat semua
Restu dari sahabat-sahabat.
Semua. Selamat berjuang untuk sahabat wartawan semuanya.
Tegakkan keadilan dan kebenaran di muka bumi ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.